Bah, bener bah, biayanya 70 juta. Iya Mi, Rumana dikasih tahu dokter memang segitu.
Biayanya. Ayo kagak mau ah. Kalau biayanya segede gitu, segitu banyaknya, ayo nggak mau. Apa kagak bisa?
Minta diskon. Pasar Inpres kali pakai tawar-tawaran. Udah lu diem dulu, gua lagi ngomong.
Asal tahu aja, Bah, Umi kagak bakalan redo ngeluarin.
Baru berapa hari nungguin tuh nenek-nenek, pegel banget. Gue bingung tuh nenek-nenek kerjaannya nyusahin orang aja.
Apaan tuh? Kebetulan gue lagi lapar nih. Ini Om, saya beliin pecel ayam tadi di depan. Kalau Om mau, jatah Om.
Juga ada kok.
Mau jadi mantu ponakan gue kagak ngerti selera gue. Iya, saya ngerti, Om. Ya udah.
Om beli sendiri aja ya, gak apa-apa kan? Ini uangnya, Om.
Kenapa, Om? Kurang ya? Iya, kurang, kurang, kurang.
Ini, Om. Buat gue nih. Iya. Ikhlas lu ya. Ikhlas lah, Om. Redo ya.
Insya Allah redo. Gitu, baru namanya pengertian. Makan dulu ya.
Rum harus gimana lagi ini?
Bang Robi mau temuin Umi ya?
Sebaiknya jangan sekarang, Bang. Soalnya, ya Allah, gimana Rum ngejelasin ke Bang Robi kalau Umi bakal nggak suka lihat Bang Robi. Rum, Abang cuma mau nengokin Umi. Abang tahu sekarang status kita apa. Tapi masa untuk nengokin Umi aja kamu tidak memperbolehkan Abang masuk? Bang Robi, Rum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya udah.
Bang pamit ya. Semoga Umi kamu
Kamu gak apa-apa, Rum?
Lebih baik Bang Rahmadi pulang aja ya sekarang.
Rum lagi pengen sama keluarga Rum.
Udahlah Bang, Rum harap abang ngerti.
Kalau kamu memang maunya begitu.
Ini abang beliin makanan buat kamu.
Kalau sempat kamu makan ya.
Biar kamu gak sakit.
Ke mana aja lu tadi? Abah nunggu dari tadi.
Rum abis tanya-tanya.
Konsultasi sama dokter, Bah.
Tentang perawatannya Umi.
Udah lu tanya berapa biaya?
Perawatan umi lo.
Kata dokter sih.
biayanya sekitar lima puluh tujuh puluh juta
Habis deh harta.
Ludes semuanya dah.
Kalau ada biaya mendingan dioperasi.
Emang penyakit kanker biayanya gede.
Enak aja lu main operasi operasi.
Juta itu bukan daun, tau lo.
Dah, mending gua ngadem dah.
Tapi menurut Rum.
Lebih baik Umi dioperasi aja deh.
Soalnya ini juga kan demi keselamatan Umi.
Tapi biaya itu rum gimana?
Abah dengernya aja sudah serem banget nih.
Harus ngeluarin biaya segitu gede lagi.
Nanti kita pikirinnya gimana caranya.
Umi juga harus perawatan pasca penyembuhan.
Jadi biayanya bukan hanya untuk operasi aja,
Stres banget abah mikirnya, Rum.
Umi jangan dikasih tahu dulu ya soal ini.
Takutnya nanti Umi jadi makin stres.
Nanti nambah parah lagi penyakitnya.
Abah juga mikir-mikir.
Kalau Umi tambah sakit.
Berapa lama lagi kita sini?
Berapa lagi biayanya?
Rumana sama si Rumane. Lagi ngobrol di.
Depan tuh duaan. Terus abangnya.
Berapa?
Juta sampai 100.
Gede amat biayanya.
Lu jangan bercanda, Mut.
Siapa yang bercanda?
Tanya aja sama orangnya langsung.
Juta jual warisan yang di mana lagi tuh?
Jatahnya masih ada tuh di situ tuh.
Kasih tahu dong.
Pokoknya gua kagak redo.
kalau gue ngeluarin disitu
Rumana dikasih tahu dokter.
Emang segitu biayanya.
Aye kagak mau ah.
Kalau biayanya segede gitu.
Ayah nggak mau.
Udah lu diem dulu.
Asal tahu aja bah.
Umi kagak bakalan redo.
Ngeluarin biaya segitu gedenya.
Usah dikit kek.
Biar murahan biayanya.
Kalau perlu gratis.
Mending kita coba aja ya, Ustaz.
Lah, nih orang berdua urat malu.
Kagak ada.
Kan orang tahu.
Bikin surat pengakuan miskin.
Masih bejibun.
Kalau ngeluarin uang segitu gede.
Maaf aja deh.
Mendingan gue mikir 1000 kali lagi dah.
Mendingan buka miskin deh gua.
Nggak dengerin kata ustadz.
Itu pan sama aja.
Abang berdoa buat diri sendiri.
Kalau Allah kabulin.
Lu gak usah ngomong macem macem deh.
Bukannya lo bantuin.
Ini malahan lu nyumpahin yang kagak-kagak sama gue.
Ayah punya ide nih, Mi.
Gimana kalau kita minta bantuan sama anak Rahmadi?
Masa dia kagak mau nolong calon mertuanya?
Pokoknya Rum gak setuju ya, Bah.
Abah tuh jangan keterlaluan dong meres orang.
Itu kan sisa hasil gadein toko kan masih ada.
Ya udah pakai itu aja dong, Bah.
Lagian Rum gak mau.
Ah, kalau ngemis-ngemis ke Bang Rahmadi.
Nanti kalau orang tuanya datang gimana? Marah-marah.
Tunggu, tunggu.
Jatah warisan ayah ada di situ tuh.
Kemarin bilang nggak ada duit.
Kalian toko masih ada sisa tuh.
Kalau kasih gue cabut nih.